Cari ruang arsip itu. Aku harus dapatkan datanya.
Ke mana perginya si Dara?
Sepertinya dia ke sini bukan buat ketemu sama Laras.
Oh, ternyata ini ruangannya.
Aduh, di mana sih?
Dokumen itu disimpan?
Aku harus cari dari yang paling atas.
Kayaknya.
Cari apa?
Yang bagus buat.
Dia. Tempat ini sepi.
Gak bakalan ada.
Orang yang lihat.
Apa tuh? Aduh! Hei, ibu siapa? Ibu ngapain sini? Mau mencuri ya?
Aida dirawat di rumah sakit.
Oke, makasih atas informasi.
Ada apa, Kak?
Aida masuk rumah sakit.
Ada orang yang berusaha mencelakai dia.
Dan kepala Aida sekarang bocor.
Dia masuk UGD.
Aku mau.
ada apaan dengan aida di rumah sakit om
Dia itu sudah tidak ada hubungan apa-apa lagi dengan keluarga kita.
Ngapain sih kamu buang-buang waktu saja ngurusin dia?
Ya nggak bisa dong, Oma.
Aku harus lihat keadaan Aida.
Aku berangkat sekarang.
Kak, aku ikut.
tolong jemput saja sekarang ya
Apa kamu tahu?
Melihat kamu terbaring seperti ini.
Membuat hati aku sakit. Aku bagaikan melihat Meida yang terbaring tak berdaya. Ya Allah, bagaimana cara
Aku berhenti menatap Aida seperti aku menatap Meida. Aku nggak tahu bagaimana caranya. Aku benar-benar
Gak tahu. Yang aku tahu, aku mau kamu sadar, Aida.
Aku ada di mana?
Kok kepala aku diperban? Aku kenapa?
Dada, kamu jangan bergerak dulu ya. Iya, Da. Kamu jangan banyak mikir dulu ya. Nanti kamu
Dokter, dokterku ada di sini juga.
Maafin saya ya dokter, saya ngerepotin dokter.
Kamu nggak usah terlalu banyak berpikir sekarang. Kamu harus
terima kasih dokter
Ya, saya pulang dulu. Ingat jangan bandel-bandel, ya. Iya, dokter. Lagian mau bandel gimana?
Kepala saya masih sakit banget rasanya.
Pak Firman, Bondan, saya pamit dulu ya.
Dokter, terima kasih banyak.
Bapak sama Bondan.
Tunggu kamu di luar aja ya.
Biar kamu di sini bisa istirahat.
Pak, nggak usah, Pak.
Bapak nggak usah nungguin Aida.
Aida juga udah nggak apa-apa kok.
Bapak sama Bondan mendingan pulang aja ya, Pak.
Kenapa kamu berani lagi
Datang ke rumah sakit saya.
Kamu nggak punya malu ya?
Saya itu sudah tidak sudi lagi.
Melihat kamu di rumah sakit saya.
Atau saya usir semuanya dari sini.
Oma dengerin dulu, Oma.
Oma, jangan usir Aida dari sini.
Bularas.